Mungkin menjadi eranya metaverse karena sejumlah perusahaan raksasa sudah lebih dahulu merilis produk perangkat keras dan layanan perangkat lunak untuk memulai perkembangan terbaru di bidang atau dunia teknologi ini.
Lalu bagaimana dengan Indonesia yang acap kali kita tahu latah terhadap tren atau perkembangan teknologi? Apakah memang Indonesia sudah siap merambah era metaverse?
Kami bahas bersama Firman Kurniawan, pemerhati budaya dan komunikasi digital. Pak Firman, selamat malam.
Selamat malam Mbak Tiffany, apa kabar?
Alhamdulillah baik. Saya tidak melihat Pak Firman di Metaverse kan ya? Ini ya, ini real ya.
Ini asli, aktual.
Oke, Pak Firman, kita membahas mengenai metaverse ya. Semua bisa kita temukan di dalamnya, mulai dari sosialisasi, interaksi, sampai bisnis, transaksi, semua ada di dalamnya.
Tapi yang paling penting sebenarnya seberapa besar ini bisa diaplikasikan sih?
Ya, sebetulnya perkembangan teknologi.
Yang kita sebut hari ini metaverse itu sudah banyak para ahli yang membincangkan.
Jadi ini merupakan implikasi dari masifnya penggunaan mikroelektronik yang berbasis internet.
Sehingga tercipta sebuah ruang alternatif, ruang yang tidak bersifat fisikal, ruang yang tidak menempati waktu.
Tetapi dia nyata, itu yang disebut sebagai real virtuality.
Nah, rupanya oleh para pebisnis, oleh para ahli teknologi, kemudian dia disebut sebagai metaverse, baik sebagai brand maupun sebagai suatu situasi.
Nah, sebagaimana tadi disebutkan di dalam novel Snow Crash, itu memang dibayangkan di dunia yang alternatif atau di dunia yang paralel ini.
Akan terjadi segala hal sebagaimana yang terjadi di
Dunia nyata, ada transaksi, ada sosialisasi, ada edukasi, ada berbagai macam.
Kita menemukan diri kita yang lain dalam bentuk avatar, itu juga di dalam metaverse.
Nah, seperti itu Mbak gambarannya.
Oke, kita berbicara skupnya untuk Indonesia lebih dahulu ya, karena sebenarnya kan kalau perusahaan teknologi raksasa sudah lebih dahulu mengembangkan atau masuk merambah ke metaverse ini.
Tapi kalau kita melihat skupnya untuk di Indonesia, kita tuh kan kadang suka latah ya.
Latah dengan tren.
Tapi kita tentunya sebenarnya belum tentu sebenarnya siap.
Apalagi kalau misalnya kita ngomongin metaverse, NFT itu kan lekat lekat sekali ada di dalam metaverse yang mana kita tahu untuk regulasi atau payung hukumnya masih abu-abu.
Di Indonesia belum jelas gitu, belum ada.
Nah, artinya bagaimana melihat ini, Pak Firman?
Ya, ketika kita ngomong Indonesia siap, statement siap ini spektrumnya sangat luas.
Siap untuk menjadi pemain, siap untuk menjadi regulator, siap untuk menjadi pihak yang diuntungkan.
Itu sangat tergantung.
Tetapi yang jelas, saya kira tidak ada satu negara pun di dunia ini kecuali mungkin produsennya yang sudah benar benar siap, arsitekturnya seperti apa, kemudian dia mempunyai skenario seperti apa.
Semua negara dan semua penduduk di dunia ini rasanya dalam masa euforia.
Ingin tahu apa itu metaverse, sehingga rasanya kalau disebut latah juga tidak.
Karena ini sesuatu yang memang menarik.
Ada sebuah alternatif di mana kehidupan di dunia ini yang analog kemudian kita paralelkan di tadi dunia yang berbasis internet yang bisa melakukan itu semua.
Nah, sekarang persoalannya agar kita tidak disebut latah itu harus mempelajari berbagai macam implikasi di dalamnya. Jadi yang saya bayangkan ketika metaverse.
Konser, kita membeli tiket dan ikut menonton, kemudian merasakan sebuah sensasi, sebuah pengalaman sebagaimana menonton konser.
Sehingga tidak tertutup.
Kemudian ketika misalnya suatu pendidikan dilakukan di metaverse, persekolahan dengan relasi antara guru dengan murid, dosen dengan mahasiswanya dilakukan di metaverse.
Nah, kemudian ketika kita katakanlah ikuti hari demi hari bersekolah di metaverse, apakah kemudian statusnya kita adalah sama dengan lulusan orang

dan ini adalah semacam implikasi implikasinya
Seperti itu, Mbak Tiffany.
Oke, Pak Firman.
Ini adalah penting.
Ketika kita masuk ke dunia teknologi, ke dunia digital, tentunya banyak sekali risiko atau potensi ancaman.
Let's say kita melihat ada pencurian data, pembobolan data, dan lain sebagainya.
Nah, kita tahu tidak dipungkiri juga bahwa keamanan siber Indonesia itu masih sangat sangat lemah.
Artinya Anda melihat apakah Indonesia memang sudah siap untuk merambah ke dunia metaverse ini?
Ya paling tidak.
Kalau urusan perlindungan data pribadi, kalau kita mau disebut siap.
Segera regulator negara dalam ini DPR, pemerintah mengesahkan undang-undang pelindungan data pribadi.
Karena kalau kita lihat dalam bermedia sosial kita pun hari ini tidak berbicara tentang metaverse.
Sesungguhnya ketika kita berinteraksi dengan semua perangkat digital, itu semua data pribadi kita itu akan masuk.
Baik data pribadi yang ketika kita aplikasi.
Mendaftar platform itu perlu mendaftarkan email, kemudian juga mungkin kalau layanan keuangan ada KTP, nomor induk kependudukan, itu ada data pribadi.
Kemudian juga ketika kita berinteraksi, memasang foto, kemudian komen, itu kemudian ketika diakumulasi, sebetulnya itulah kedirian kita.
Itu adalah data pribadi kita.
Nah, hari ini ketika teknologi itu.
Sudah memungkinkan terjadinya pengolahan data dengan big data.
Data-data kita ketika berinteraksi dengan perangkat digital ini dimanfaatkan oleh pihak.
Makanya ada istilah data mining.
Data kita adalah barang tambang yang sangat bermanfaat bagi pihak lain yang bisa digunakan untuk melakukan forecasting, dilakukan untuk mempengaruhi pilihan selera kita, dilakukan untuk melihat konsumsi kita dan sebagainya.
Bagi pihak lain.
Nah, kemudian kita sebagai pemilik data diuntungkan untuk apa?
Itu dari satu sisi.
Di sisi lain, ketika data kita disalahgunakan, digunakan untuk hal-hal yang tidak sesuai dengan peruntukannya, apa yang bisa kita lakukan?
Nah, ketika kita masuk metaverse, di mana tiruan-tiruan kehidupan itu lebih intensif ditirukan dalam bentuk simulakra atau hyperreality, data kita akan lebih banyak dan intensif masuk ke sana.
Dan itu tidak tertutup kemungkinan akan lebih bermanfaat oleh pihak lain.
Sementara kita mungkin hanya keasikan menikmati permainannya saja.
Nah, ini yang perlu dibangun oleh semua pihak, oleh pemerintah, oleh para pemerhati teknologi digital, oleh para pendidik dan juga para pemilik akun digital ini harus tahu konsekuensi-konsekuensi yang.
Mengikuti dari implikasi metaverse ini.
Oke, itu masuk dalam salah satu mitigasi tentunya yang harus disiapkan kalau memang betul-betul ingin terjun masuk merambah ke dunia metaverse ini ya.
Termasuk saya mau minta tanggapan dari Pak Firman.
Pemerintah kan sekarang kan rencananya sedang membuat metaverse IKN, ya kan?
Dan ditargetkan dalam beberapa bulan ke depan, paling tidak 4 bulan itu akan selesai.
Sehingga masyarakat nanti bisa lihat tuh gimana desainnya, gimana konsepnya dan lain sebagainya.
Nah, dengan kondisi yang tadi Pak Firman sampaikan, celah-celah tadi, artinya apakah ini cukup realistis untuk diimplementasikan?
Waktunya singkat sekali loh Pak Firman, beberapa bulan lagi.
Ya, saya kira kalau urusan data Indonesia dengan 280-an juta penduduknya itu sangat kaya data.
Demikian juga dengan berbagai macam lembaga di Indonesia yang mengumpulkan data.
Jadi inti dari membuat metaverse ini, kalau mungkin Mbak bisa bayangkan seperti kita membuat Google Earth.
Itu kan sebetulnya ribuan peta, ribuan data berupa peta yang kemudian disusun dalam sebuah program.
Kemudian mampu menghasilkan muka bumi ini yang senyata keadaan aslinya.
Indonesia mempunyai lembaga yang namanya Badan Informasi Geospasial yang mempunyai kebijakan satu peta di Indonesia.
Peta-peta di Indonesia itu sudah banyak dan ahli-ahli teknologi informasi juga Indonesia tidak kekurangan.
Sehingga untuk membuat metaverse versi Indonesia buat saya bukan sesuatu hal yang rumit, bukan sesuatu hal yang tidak mungkin.
Nah, resource tersedia, data tersedia, apa namanya, kemauan tersedia.
Nah, ini sekarang tinggal orang yang
Mau menggunakannya bersedia nggak pakai, kemudian juga.
Tentu ketika teknologi itu diluncurkan tidak langsung bagus, ada versi betanya, ada versi ke satu, kedua, dan seterusnya.
Nah, ketika kita cukup sabar untuk mengikuti itu semua, tidak tertutup kemungkinan kita akan menjadi pesaing metaverse-nya Facebook seperti itu.
Oke, sangat optimistis. Intinya kalau tadi penjelasan Pak Firman, ibaratnya kalau kita masak, masak itu kita punya ingredients.
Bahannya, kita punya bumbunya, kita punya pancinya untuk masak, tergantung bagaimana kokinya sehingga nanti yang mencicipi makanan itu pas nih ya, tidak kurang.
Ya kan? Oke.
Pak Firman, tadi di awal kan Pak Firman juga sampaikan dan kita juga melihat bahwa metaverse ini mungkin memudahkan, ya kan.
Karena sekali lagi teknologi itu kan adalah keniscayaan. Semua bisa dilakukan, ada sosialisasi, ada interaksi, kemudian ada edukasi, ada bisnis.
Ada perputaran ekonomi di dalamnya. Apakah memang ini yang menjadi keuntungan banyak pihak yang berlomba-lomba untuk masuk ke metaverse sekarang?
Ya, kita bisa melihatnya itu sebagai pisau bermata dua. Di satu sisi kita bisa melihatnya sebagai peluang tempat terjadinya katakanlah transaksi ekonomi yang baru.
Di mana kalau kita selama ini misalnya transaksi investasi ada di.
Valuta asing, ada di pasar saham dan sebagainya.
Ini ada suatu bentuk baru yang bisa dilakukan di metaverse dengan NFT, dengan kripto dan sebagainya.
Ini adalah sebuah ruang baru yang bisa kita jajaki kemungkinannya.
Dan tentu saja kita tidak sekedar menjadi penggembira di dalamnya, tetapi perlu menjadi pemuka, menjadi orang yang menentukan rule of the games.
Yang lain, kalau kita lihat siapa perilis metaverse ini?
Kalau sebagai brand adalah Facebook.
Facebook selama ini dengan meluncurkan platformnya.
Itu tujuan akhirnya adalah menjaring iklan sebanyak-banyaknya.
Dengan para pengguna akun akun media sosial Facebook.
Itu orang kalau bisa betah di dalamnya.
Supaya bisa terpapar iklan dengan lebih baik.
Nah, ini rupanya apa yang dihasilkan oleh Facebook.
Mungkin dianggap tidak memuaskan, kurang optimal dan sebagainya.
Sehingga terciptalah metaverse ini untuk dapat membuat dunia yang lebih asik.
Membuat dunia yang lebih nikmat untuk dialami.
Yang pada akhirnya juga iklan yang masuk.
Nah, jadi di satu sisi ini sebetulnya adalah suatu permainan para pemilik kapital.
Untuk membesarkan kapitalnya.
Nah, kita jangan hanya menjadi.
Apa namanya, penggembira saja di situ.
Tidak sadar bahwa waktu kita disedot.
Tidak sadar perhatian kita dialihkan.
Ujung-ujungnya kita menjadi penonton iklan.
Nah, ini yang perlu disadari di dalam metaverse.
Seperti itu, Mbak.
Oke, mungkin jangan lupa juga untuk literasi digital kan.
Itu yang juga paling penting ketika mau masuk ke dunia digital.
Ke dunia teknologi, literasi itu juga harus menjadi kunci utama ya.
Pak Firman, kalau saya minta.
Sebutkan 3 poin.
Tiga poin sesuai dengan judul kita malam hari ini.
Asal sadar bahwa kita ini mempunyai resource yang kuat.
Untuk tidak hanya menjadi penggembira.
Tetapi kita juga bisa menjadi penentu di dalam metaverse.
Oke, terima kasih banyak Pak Firman.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mungkin ke depannya kita buka ruang diskusi yang lebih banyak lagi.
Karena saya yakin banyak di luar sana yang tertarik mengetahui seluk beluk apa ada.
Yang ada di metaverse ini.
Mungkin nanti kita ketemunya di Metaverse juga, Pak Firman ya.
Ya, dengan senang hati, Mbak.
Terima kasih Pak Firman Kurniawan sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Salam sehat selalu, selamat malam.